Ada yang makan cendol dawet nih, kita tes ya. Ngerti nggak sih sebenarnya mana cendol
Mana dawet? Bapak Ibu, saya tanya ya, Bapak dulu nih. Pak, ini tahu nggak ini cendol atau dawet?
Kayaknya sih cendol sih, Mbak. Kayaknya ya, nggak yakin nih, yakin. Yakin lah. Ini cendol ya. Cendol nih, kalau hijau-hijaunya sih kelihatan cendol sih.
Atau dawet menurut Ibu? Kalau menurut saya kok dawet ya. Yakin, Bu? Iya, soalnya kalau dawet kan identik dengan
Hijau-hijau juga. Mungkin dari kuahnya ya. Ini lebih gelap, lebih kental. Nama cendol dan dawet memang cukup.
Familiar di telinga. Tapi ternyata ketika membahas perbedaannya cukup membuat garuk-garuk kepala ya.
Bagi penikmatnya? Iya, serupa tapi tak sama. Cendol dan dawet ternyata memiliki bahan pembuatan.
Hingga proses penyajian yang berbeda loh. Pada cendol, bahan utamanya adalah tepung kacang hijau.
Atau tepung hunkwe. Sementara bahan utama pada dawet adalah tepung beras. Proses pembuatan kedua
Kuliner ini sama, baik tepung hunkwe pada cendol dan tepung beras untuk dawet diolah menjadi sebuah

Pada proses pembuatannya, baik adonan cendol atau dawet dimasak sekitar 15 menit pada api kecil.
Selama proses tersebut, adonan harus terus diaduk hingga teksturnya mengental.
Nah, adonan cendol dan dawet yang sudah matang kemudian dimasukkan ke dalam cetakan plastik.
Selanjutnya, adonan akan dibentuk pada air dingin yang sudah disiapkan dalam wadah.
Setelah jadi, nyatanya tampilan cendol dawet tampak sama ya, berbentuk lonjong.
Yang ini cendol, yang ini dawet. Benar nih.
Tapi sejujurnya saya nggak tahu nih, ini yang membedakan antara cendol dawet nih apa?
Soalnya kan sama-sama hijaunya. Ini bedanya apa sih?
Jadi kan kebanyakan orang anggapnya cendol sama dawet itu sama.
Tapi dalam harfiah itu dari daerahnya pun berbeda.
kalau cendol itu sendiri
Itu sendiri lebih dominan dari daerah Jawa Barat, sedangkan dawet itu dari daerah Jawa Tengah.
Dari bahan cendol itu sendiri pakai tepung hunkwe dan air daun pandan.
Sementara dawet itu sendiri dari tepung beras dengan air pandan.
Jadi dari tekstur dan bahan pun berbeda.
Kalau penyajian cendol sendiri kadang ada yang dengan topping nangka atau lain sebagainya.
Sementara dawet itu lebih dominan ke pure dengan air.
Tapi kalau dawet lebih banyak variannya.
Secara tampilan, warna cendol memang tampak lebih transparan.
Sementara warna hijau pada dawet lebih pekat.
Begitupun ketika dimakan, tekstur cendol lebih kenyal dibandingkan dawet.
Namun tenang, sama-sama nikmatnya kok.
Apalagi jika dicampur dengan sirup, santan, gula merah, ditambah dengan topping nangka dan guyuran es serut.
Setelah tahu perbedaannya, tentunya kita harus semakin menghargai dan melestarikannya ya.
Sekalipun di tengah gempuran minuman-minuman kekinian.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.